Beginilah suasana Terminal Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Rabu siang.
Masih didatangi penumpang yang ingin pulang ke kampung halaman masing-masing.
Padahal untuk menekan penularan virus corona,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengimbau warga Jakarta agar tidak mudik.
Agar bisa berkumpul bersama sanak saudara saat menyambut bulan suci Ramadan.
Kalau tahun-tahun kemarin ya 2 bulan istirahat, nah, bulan puasa sampai bulan puasa itu kan istirahat di kampung. Habis Lebaran. Ntar habis Lebaran baru balik lagi ke Jakarta.
Di sini kerjanya libur, jadi saya pulang kampung aja.
Daripada di sini nggak ada keluarga, menyendiri.
Mendingan sama keluarga menyambut bulan suci Ramadan.
Meski tampak adanya arus pemudik,
Menurut Kepala Terminal Tanjung Priok, situasi di terminal ini cukup sepi.
Sejak virus corona mewabah, jumlah penumpang menurun hampir setengahnya.
Jawa, model ke Pekalongan atau apa.
Ini sangat kurang sekitar 45.
Di antara para penumpang, paling banyak pemudik yang bertujuan ke Madura, Jawa Timur.
Gunawan Sugro, Jakarta.